Anda kembali di CNN Indonesia Today.
Kapolri Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo berencana merekrut 56 pegawai KPK yang tidak lolos tes wawasan kebangsaan.
Listyo menyatakan 56 orang tersebut diusulkan menjadi aparatur sipil negara di Bareskrim Polri.
Listio mengungkapkan pihaknya bersurat secara langsung kepada Presiden Joko Widodo terkait rencana ini.
Presiden pun setuju dan telah mengirimkan surat jawaban melalui Mensesneg pada 27 September lalu.
Listyo menambahkan rencana perekrutan ini dilakukan karena melihat rekam jejak dan pengalaman seluruh mantan pegawai KPK dalam memberantas tindak pidana korupsi.
Harapannya, langkah ini bisa bermanfaat dan memperkuat jajaran organisasi Korps Bhayangkara.
Untuk menindaklanjuti rencana perekrutan mantan pegawai KPK ini, Kapolri diminta untuk berkoordinasi dengan Menteri Pan-RB dan juga Badan Kepegawaian Negara.
Ke-56 orang yang tidak lolos TWK tersebut secara resmi akan diberhentikan dari KPK.
KPK per 30 September mendatang.